Tapi saya kasih tidak terlalu terlambat ya.
Dan saya sangat senang melihat antusiasme.
Teman-teman yang hadir di sini.
Dan pada kesempatan ini kita akan mendengarkan.
Pak Ganjar Pranowo menyampaikan pernyataan.
Karena tadi malam kita sudah sama-sama menyimak.
Yang dilakukan oleh pihak KPU.
Dan kita juga sudah melihat ada beberapa pernyataan.
Yang disampaikan oleh pimpinan partai yang lain.
Dan juga paslon yang lain.
Dan sudah pada tempatnya kalau pada hari ini.
Pak Ganjar Pranowo dan ada Pak Mahfud MD di sini.
Menyampaikan juga tanggapan respons.
Terhadap apa yang sudah diumumkan oleh pihak KPU.
Dan tentu persoalan ini akan terus berkembang ya.
Dalam satu dinamika politik yang cukup dinamis.
Dan kita akan lihat saja, tapi pada saat ini.
Pak Ganjar akan memberikan tanggapannya.
Terutama melihat hasil dan menyimak ya, tanggapan-tanggapan.
Mungkin saya mulai dan minta pada Pak Ganjar saja lebih dulu untuk menyampaikan.
Terima kasih Pak Sodung.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua, Pak Mahfud, Pak Todung, dan teman-teman tim hukum.
Saya menyampaikan terima kasih atas kehadirannya.
Yang pertama, selama satu bulan terakhir saya dan Pak Mahfud berkeliling.
Melihat, mendengar, menerima banyak ke kelompok masyarakat.
Mereka menyampaikan kepada kami cerita-cerita tentang proses pemilu yang terjadi di Indonesia ini.
Tentu saja dalam satu bulan ini kami juga berkomunikasi dengan partai pengusung.
Para saksi-saksi di daerah, apakah cerita-cerita itu begitu adanya.
Relatif cerita itu punya kemiripan.
Kalau boleh saya sebut seleksi calon capres cawapres.
Sampai kemudian berproses pada putusan MK 9.
Awal cerita inilah yang kemudian rasa-rasanya proses pemilu menjadi pertanyaan banyak pihak.
Dari pendaftaran di KPU.
Ada catatan-catatan yang kami rasa secara prosedur juga ada masalah.
Kami bertemu dengan tokoh masyarakat.
Mereka menyampaikan suasana kebatinan.
Apakah ini yang namanya pemilu yang jujur dan adil?
Kemudian menyebar ke seluruh Indonesia.
Juga kemudian diulangi lagi mereka bertemu.
Bahwa pemilu harus jurdil.
Mimpi demokrasi yang kita inginkan pasca reformasi itu betul-betul bisa berjalan.
Betul-betul asas-asas demokrasinya diberikan.
Dan inilah sebuah proses panjang yang terjadi.
Banyak catatan yang memang disampaikan kepada kami.
Tentu kami dan tim hukum harus memverifikasi satu persatu.
Cerita tentang aparatur yang terlibat.
Cerita bantuan yang muncul tiba-tiba dengan sangat masif sekali.
Ada pertanyaan berapa sebenarnya jumlah bantuan sosial?
Ternyata menjadi cerita di publik yang sampai kepada kami.
Bahkan Bapak Ibu, teman-teman semuanya,
Ada riset yang mengatakan ada korelasinya.
Antara bantuan itu dengan masyarakat.
Sesuai dengan yang ada dalam hatinya.
Atau terpengaruh dengan bantuan itu.
Di samping itu ada cerita money politik.
Saya kira inilah yang kemudian.
Yang masuk kepada tim Ganjar Mahfud.
Tentu saya menghormati seluruh proses yang berjalan.
Kami menyampaikan laporan-laporan.
Dan kita berharap memang Bawaslu akan merespon.
Sayang tidak semuanya terespon.
Maka setelah pengumuman tadi malam,
Tim Ganjar Mahfud sudah bersepakat.
Kalaulah semuanya ini harus diluruskan.
Agar demokrasi bisa berjalan dengan baik.
Maka benteng terakhirnya adalah Mahkamah Konstitusi.
Untuk segera kita menyampaikan.
Seluruh yang ada yang kami persiapkan.
Dan saya kira ini momentum yang sangat bagus.
Kepada majelis hakim yang nanti ada di MK.
Setelah dulu ada putusan MK-MK.
Setelah juga kita melihat penyelenggara pemilu.
Kita mesti mengembalikan kredibilitas demokrasi kita ini.
Tim akan segera mendaftarkan itu.
Agar sesuai dengan harapan dan aturan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara sekalian, itulah.
Dari apa yang akan kita ajukan dalam permohonan kami.
Anda-Anda semua untuk mengajukan pertanyaan.
Mungkin kami akan bisa memberikan jawaban.
Tolong menyebutkan nama dan media mana.
Sebelah sana, satu, dua, ada lagi yang lain?
Oke, yang kedua tadi, silakan Mas.
Saya juga dari Narasi, Pak Ganjar. Ingin bertanya, Pak.
Pagi ini baru saja tim 01 melakukan lagi gugatan.

Dari kita melihat bahwa kubu 01 dan 03.
Apakah ada saling komunikasi atau mungkin
Kolaborasi dan kubu 01 untuk menindaklanjuti hasil pemilu 2024 ini?
Mengajukan gugatan ke PHPU ini, Pak?
Kami sama-sama punya pikiran ya.
Bahwa rasanya saya tidak berkomunikasi langsung pada soal ini.
Tapi rasa-rasanya kami punya catatan yang sama pada soal itu.
Satu TPS 300 tapi hasilnya lebih.
Dan terjadinya di mana-mana.
Kami melihat sistematis betul ini terjadi.
Mudah-mudahan nanti akan ada pakar yang disiapkan oleh tim.
Sehingga bisa membuka kepada mata masyarakat.
Kedua, umpama sama-sama kan setelah yang saya ceritakan tadi.
Bahkan luar negeri pun memberikan catatan loh kepada kita.
Ini penyelenggaraan pemilunya kok seperti itu.
Pasti dari 01 punya catatan sendiri, tapi kami punya catatan sendiri.
Apakah nanti dalam persidangan ada kesamaan dan sebagainya?
Sehingga ini menjadi fair dan tidak ada agenda-agenda lain.
Kolaborasi-kolaborasi yang terkait dengan agenda tertentu tidak.
Kami hanya ingin mendudukkan saja proses ini dengan baik.
Apa pun keputusannya, kita akan legowo.
Siapa?
Pak Ganjar, saya Abel dari Kompas TV. Pak, ini kan kalau indikasi kecurangan sudah terlihat dari awal gitu ya, Pak. Tapi kenapa baru prosesnya tuh, maksudnya baru kritiknya tuh sekarang dan baru diprosesnya sekarang, apa yang bikin?
Harus diputuskan dulu oleh KPU, setelah KPU baru ke MK.
Kalau Kompas melihat cerita ini, saya kira dimuat di Kompas dan media yang.
Tapi ketika semua diam kan tidak berhenti.
Kurang lebih kita punya 116 kurang lebih laporan ke Bawaslu yang berproses.
Tapi ketika kemudian tidak ditindaklanjuti,
Satu-satunya lembaga yang kita harapkan bisa mengadili dengan fair, ya MK.
Jadi bukan kenapa baru sekarang, karena memang waktunya baru boleh sekarang.
Mas, ya, Mas Ganjar, saya Rian dari Kompas.com. Kompas.
Kompas.com, Mas Ganjar ini dan Prof Mahfud.
Kalau tadi kan bicara soal persiapan untuk mengajukan sengketa ke MK. Nah,
Di sisi lain kan juga jalur politik itu tengah diupayakan melalui hak angket di DPR.
Nah, apakah juga dari Mas Ganjar dan Prof Mahfud?
Ada harapan juga untuk hak angket ini segera digulirkan oleh PDIP.
Dan partai-partai pengusung Mas Ganjar Prof Mahfud gitu.
Sampai saat ini? Terima kasih.
Kebetulan saya dan Pak Mahfud tidak di DPR.
Jadi sudah kita siapkan kita berikan kepada partai dan DPR untuk menyiapkan itu.
Dan dari seluruh prosesnya saya dengar sudah disiapkan.
Jadi kami menyerahkan nanti kepada kawan-kawan yang ada di parlemen.
Rasanya sudah siap mereka.
Tentu pasti ada politiknya di sana dan ini akan menarik.

Terkait dengan komunikasi politik dengan para ketua umum partai.
Terkait dengan kesepakatan untuk kemudian mengajukan ke Mahkamah Konstitusi.
Dan juga salah satunya opsi tadi seperti yang ditanyakan teman Kompas.com untuk ke hak angket begitu.
Karena kalau kita lihat dari pihak misalkan 01 saja.
Ketua Umumnya Nasdem ini sepertinya semalam sudah memberikan statement.
Untuk memberikan selamat kepada pemenang pemilu dalam.
Semalam. Tapi dari Ibu Mega, Pak Mardiono, dan dua partai lainnya komunikasinya seperti apa terkait dengan keputusan hari ini?
Kalau keputusan hari ini kami sudah mengantisipasi lama.
Dan kami berkomunikasi cukup intens.
Proses lama, persiapan lama yang baru bisa diomongkan hari ini.
Jadi kami komunikasi cukup intens terkait dengan itu.
Soal partai lain mereka punya sikap sendiri-sendiri.
Ya kami sangat menghormati dan itu sah adanya.
Maka setelah ini pun nanti kami akan berkomunikasi lagi kepada beliau-beliau.
Rasanya ya fatsun politik itu mesti kita lakukan.
Kami hanya bisa mengakses satu saja dari tampilan yang ada di KPU.
Dan itu yang saya katakan di depan tadi ada alat bantu kalau bahasa KPU namanya Sirekap.
Justru itulah yang kami kemudian bertanya.
Dari angka-angka yang berproses, dari Sirekap yang ada.
Sampai pada akhirnya sistem itu dihentikan gitu, itu menjadi pertanyaan kami.
Jadi kami tidak bisa lagi kembali pada cerita gembos menggembos.
Tapi cerita yang ada dari hasil yang ada inilah yang akan dijadikan bukti.
Nanti dari kawan-kawan tim hukum, termasuk para ahli nanti akan menceritakan.
Ya, kemarin ada ahli, ibu-ibu menjelaskan dengan sangat bagus sekali.
Lalu sebelumnya juga sudah ada yang bercerita satu persatu.
Dulu servernya ada di mana, mulai tidak diakui, kemudian diakui gitu ya.

Kunjungan ke daerah untuk mendapatkan saksi-saksi fakta.
Yang akan kita tampilkan pada sidang di MK nantinya.
Dan cukup banyak sebetulnya yang mengetahui, mengalami, melihat ya.
Tadi Pak Ganjar bicara mengenai bansos misalnya.
Bicara mengenai intervensi kekuasaan.
Nah, mereka menceritakan dengan sangat jelas apa yang mereka lihat.
Apa yang mereka alami, apa yang mereka saksikan.
Tapi ketika kita meminta.
Mereka untuk menjadi saksi dan dibawa ke MK.
Tidak semuanya bersedia untuk menjadi saksi.
Sebetulnya bukan karena tidak tahu keadaannya.
Tapi mereka merasa tidak nyaman dan tidak aman.
Nah, apakah bentuk penekanan ya?
Yang dilakukan terhadap mereka itu oleh pihak lokal atau pihak lain ya.
Ini tentu ya bisa saja terjadi.
Bahwa selama saksi itu tidak memiliki kebebasan untuk menyatakan sesuatu.
Kita sudah melakukan pelanggaran hak-hak ya.
Asasi dari saksi yang harusnya bersaksi.
Karena itu merupakan bagian dari kewajiban dia.
Untuk menjelaskan kebenaran. Ya.
Saya tidak ingin menyebutkan jumlahnya, ya.
Berapa banyak, tapi cukup banyak.
Tapi alhamdulillah kita bisa mendapatkan cukup banyak saksi.
Dan nanti tergantung pada pihak MK untuk menampilkan mereka.
Tapi kalaupun tidak semua bisa ditampilkan.
Kami sudah punya pernyataan tertulis.
Affidavit dari mereka yang akan bisa kita sertakan dalam persidangan di MK.
Tetapi di dalam pengalaman.
Kita sudah berkali-kali menjadikan MK itu bukan lagi mahkamah kalkulator.
Saya kira putusan tahun 2008 yang pertama itu adalah satu contoh bahwa MK itu bukan mahkamah kalkulator.
Dan seterusnya dipakai sampai sekarang.
Sampai istilah TSM itu sendiri masuk di dalam hukum kita.
Artinya MK itu bukan sekedar mahkamah kalkulator.
Tinggal nanti kreativitas hakim MK.
Saudara, soal gugatan itu sebenarnya begini.
Kita ini melakukan reformasi karena ingin membangun negara ini sebagai negara demokrasi dan negara hukum.
Perjalanan pertama sampai belasan tahun itu bagus.
Paling tidak dari sudut institusionalisasi.
Tetapi pemilu yang sekarang ini dinilai oleh banyak pakar, pelaku politik yang sudah senior sekali.
Sebagai pemilu yang paling brutal.
Karena memang tidak ada pemilu sebelumnya yang seperti ini.
Di mana aparat turun, lalu pejabat tertinggi juga turun.
Meskipun bilang tidak kampanye, isinya pasti dirasakan kampanye.
Sehingga ini dianggap, apalagi ada ancaman-ancaman ya politik.
Gentong babi, politik kerah putih dan sebagainya dipakai semua.
Sehingga ini dianggap pemilu paling brutal.
Oleh sebab itu, kita ingin mewariskan kepada generasi yang akan datang.
Jangan terjadi perusakan terhadap demokrasi dan hukum.
Karena kalau demokrasi dan hukum dirusak.
Nanti akan terjadi lagi yang akan datang itu.
Kalau mau pemilu, Anda dekat dengan kekuasaan, Anda punya duit.
Hanya itu. Lalu orang yang biasa-biasa, yang hebat-hebat tidak bisa tampil.
Nah, oleh sebab itu apa yang kami lakukan ke MK ini.
Masa depan, bukan sekedar untuk pemilu hari ini.
Tapi masa depan ratusan tahun yang akan datang demokrasi kita harus sehat.
Dan itu harus diungkap di sebuah teater hukum yang bernama Mahkamah Konstitusi.
Kalau kami sendiri kan sudah berintegritas ya.
Sudah membuat fakta integritas nih.
Kami akan menerima apa pun hasilnya.
Kalau ada ketidakpuasan terhadap sebuah proses, ada mekanisme hukum.
Ini yang kami pakai sampai titik akhir.
Agar rakyat dan bangsa Indonesia di masa depan, generasi muda seperti saudara ini ikut menjaga.
Indonesia harus dibangun sebagai negara demokrasi yang benar, berkeadaban dan berkeadilan.
Juga berhukum dengan benar. Itu saja.
Kalau siapa melaporkan apa, biarkan itu berproses sendiri begitu ya.
Kalau soal rangkul-rangkulan, kita ini berteman semuanya.
Toh para kandidat ini anak-anak bangsa begitu ya.
Kalau ibarat sebuah pertandingan itu ada saat mulai, ada saat akhir.
Tentu apa pun nanti keputusan sebagai sebuah upaya tertinggi yang bisa kita lakukan dan kita putus.
Mari kita berpikir soal bangsa dan negara ini.
Mari kita berpikir nasib rakyat.
Mari kita berpikir bahwa ekonomi ke depan menghadapi tantangan yang berat.
Berita yang disiarkan kawan-kawan hari ini mulai Selandia Baru krisis.
Jadi artinya kita juga mesti siap-siap ya.
Bencana ada di banyak tempat, kita mesti merespon.
Jangan kita terlena hanya urusan ini gitu.
Jadi soal rangkul merangkul, kita pasti harus menjadi kekuatan anak bangsa untuk membangun.

Kita kenal semua. Kenal semua kok ya Prof ya.
Teman baik, teman lama.
Penegasan artinya dari statement hari ini dari Mas Ganjar sendiri ini apakah menolak hasil dari KPU? Terus kalau
Hak angket ini digulirkan, sikap Partai Mas Ganjar apakah akan tetap mendukung pemerintah atau hak angket ini?

Tadi saya sampaikan angket nanti akan ada di parlemen.
Soal sikap partai ke mana nanti partai yang akan memutuskan.
Penegasan apakah artinya ini menolak hasil dari
Untuk mengungkap apa yang dari awal sampai dengan akhir yang tadi kami ceritakan itu.
Sehingga betul-betul tadi Prof. Mahfud juga sampaikan bagaimana mengawal demokrasi ini bisa berjalan.
Karena hanya lembaga ini yang bisa mengadili dari seluruh apa yang ada.
Sehingga harapan kita hasil itu pasti sebelumnya ada proses.
Maka inilah yang harus dibuka semuanya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saudara-saudara sekalian, terima kasih untuk kehadirannya. Ya.
Tadi Pak Ganjar sudah mengatakan bahwa demokrasi yang kita hadapi sekarang ini adalah demokrasi yang menurut banyak penilaian.
Termasuk dari luar negeri juga dianggap bermasalah.
Pak Mahfud juga mengatakan dibandingkan dengan pemilu sebelumnya, ini demokrasi yang banyak sekali masalah.
Ini menurut majalah The Economist. Ya.
Nah, The New York Times itu baru memuat satu tulisan dari Margaret Scott.
Michael Scott ini adalah dosen di New York University.
Yang melakukan review terhadap bukunya Marcus Meissner.
Marcus Maitreng ini menulis buku biografinya Presiden Jokowi.
Nah, tapi dia mengatakan dalam tulisannya di New York Times ya, bahwa Indonesian democracy itu adalah corrupted democracy.
Jadi judul tulisannya itu Indonesia's Corrupted Democracy.
Jadi saya hanya menyampaikan ini untuk membayangkan ya betapa banyak masalah dengan demokrasi kita.
Mudah-mudahan kita bisa ketemu lagi di MK karena kita akan ke MK dalam waktu dekat.